Untuk di trimester pertama ini jarang loh bisa mendengar detak jantungnya.
Baik, saya persiapkan dulu alatnya ya.
Selamat siang, dokter.
Sekarang dengarkan saya baik-baik.
Jangan melakukan apa pun yang mencurigakan.
Dan jangan coba-coba teriak minta tolong.
Dan jangan sampai dokter salah mengucapkan satu patah kata pun.
Karena sekarang ini anak dokter ada sama saya.
Dokter nggak perlu tahu saya siapa.
Kalau dokter nggak percaya, silakan dengar sendiri, dok.
Sekarang ikuti semua perintah saya.
Di hadapan dokter sekarang ada seorang perempuan.
Dia tidak hamil, dokter.
Tapi suaminya tidak perlu tahu itu.
Tugas dokter sekarang adalah meyakinkan suaminya bahwa kandungan istrinya baik-baik saja.
Kalau dokter masih sayang anak,
Jangan sampai gagal, Dok.
Saya akan lakukan.
Maaf Bapak, Ibu.
Karena alatnya tidak berfungsi dengan baik.
Untuk pemeriksaannya kita periksa secara manual ya untuk kehamilan Ibu Cynthia.
Silahkan dokter, silakan.
Saya periksa dulu ya, Pak ya.
Kandungannya pun baik-baik saja.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Oh gitu ya dokter.
Deh kalau gitu.
Aku pergi dulu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Makasih ya dokter ya.
Pak, berhenti. Foto, Kak.
Waalaikumsalam. Kak.
Kenalin, nama aku.
Kak, kita lagi cari jodoh, Kak.
Kakak mau nggak jadi jodoh papa aku?
Iya bener, Kak.
Kasian papa sendirian.
Udah gak nikah-nikah lagi.
Setiap hari Papa sedih.
Papa kalian duda ya, Dek?
Ini fotonya, Kak.
Wah, iya ganteng banget.
Papa kalian ganteng banget sih deh.
Jadi gimana, Kak?
Kakak udah punya pasangan.
Kalau kakak ini mau nikah nggak?
Maaf banget ya, Dek.
Kakak udah punya suami.
Kalau gitu kakak pamit dulu ya.
Aduh, susah banget ya cari jodoh buat papa.
Jangan putus asa, Kak.
Kita cari lagi cewek yang lain.
Siapa tahu ada yang mau.
Aku harus memberikan waktu lebih banyak untuk anak-anak.
Supaya mereka tidak sedih memikirkan Siva yang ada di rumah sakit.
Alika sama Kenzo baru pulang.
Harusnya kan udah pulang dari tadi.
Tadi itu kita lagi keliling-keliling.
Papa nggak kenal.
Tadi kita ketemu tante-tante ini di jalan.
Dia buat pacar papa.
Buat gantiin Tante Bella juga.
Dengerin Papa, jangan diulang lagi.
Lagian kalau kalian keluyuran sendiri itu bahaya.
Nanti kalau ada yang nyulik gimana?
Papa, biar papa nggak.
Sedih buat gantiin Tante Bella juga.
Kalau Papa punya pacar baru, Papa kan gak sedih lagi.
Papa udah marah sama kalian.
Bagaimana mungkin ada perempuan yang bisa sempurna seperti diri kamu di mata aku, Bella?
Ya Allah, berikanlah aku kekuatan untuk melupakan Bella.
Agar aku tidak terlihat sedih dan lemah di depan kedua anak aku, ya Allah.
Aku gak ingin mereka ikut bersedih seperti ini karena aku, ya Allah.